Stasiun Komuter Line Jakarta kini hadir dengan wajah baru.
Penataan dan revitalisasi mengubah tampilan stasiun KRL di ibu kota menjadi lebih tertata dan nyaman digunakan para penumpang.
Situasi ini jauh berbeda jika dibandingkan dengan kondisi zaman dahulu.
Sebut saja akses masuk yang sulit ditempuh karena berdesakan dengan banyaknya pedagang kaki lima.
Hingga penumpang kereta yang menempuh perjalanan dengan duduk di atas kereta.
Sebelum direvitalisasi, kerumunan penumpang kerap terjadi ketika penumpang harus berpindah jalur.
Namun kini, Stasiun Manggarai punya fasilitas baru.
Berupa jalur layang.
Terdapat eskalator dari lantai 2 menuju lantai 3, serta elevator atau lift untuk memudahkan penumpang dan penyandang disabilitas.
Stasiun Manggarai juga dilengkapi dengan penyejuk ruangan, papan penunjuk arah, dan jalur kuning khusus untuk penyandang disabilitas.
Jalur kereta Bogor menuju Jakarta Kota dan sebaliknya kini berada di jalur layang.
Ada 4 peron baru, yaitu peron 10, 11 untuk kereta menuju Jakarta Kota dan 12, 13 untuk arah ke Bogor.
Selain itu,
Penjualan tiket otomatis juga disiapkan.
Tentunya dengan tetap menerapkan protokol kesehatan ketat.
Tidak hanya Manggarai yang berbenah, Stasiun Tebet juga punya wajah baru.
Sebelum direvitalisasi, Stasiun Tebet terkesan sempit dan kurang tertata.
Namun kini penataan kawasan terlihat dari peningkatan fasilitas koridor pedestrian yang
Lebih nyaman bagi pejalan kaki.
Berbagai ornamen bangunan juga dirancang dengan memanjakan mata calon penumpang.
Ada perluasan area publik yang dilengkapi sejumlah gerai UMKM.
Tak hanya fisiknya yang lebih tertata, revitalisasi Stasiun Tebet juga membuatnya terintegrasi dengan moda transportasi publik lainnya.
Hal ini memudahkan pengguna KRL berpindah ke moda lain seperti Transjakarta, angkot, hingga ojek online yang punya tempat tunggu masing-masing.
Semakin bagus ya.
Pertama untuk kayak tempat untuk berteduh untuk daripada sebelumnya.
Kalau sebelumnya kan tempatnya kecil, sempit gitu kan.
Jadinya lebih enakan seperti ini sih.
Integrasi dari berbagai moda transportasi terbukti memberikan kenyamanan bagi penumpang dan pejalan kaki yang melintas.
Sistem transportasi terpadu di kawasan Sudirman ini misalnya.
Tidak hanya mempermudah perpindahan transportasi antara KRL, MRT, kereta bandara, serta transportasi online.
Area publik yang luas juga membuat mobilitas pejalan kaki nyaman dan aman.
Dan nilai tambahnya mempercantik sudut kota.
Buat kita jadi lebih nyaman banget.
Juga kayak upgrade lah, kayak berasa di luar negeri lah udah.
Pokoknya buat semua masyarakat Indonesia itu jadi nyaman buat pakai KRL.
Transformasi sarana dan prasarana stasiun kereta dari tahun ke tahun ini.
Ia mengatakan fokus pembangunan stasiun PT KAI didasarkan pada dua hal.
Mengutamakan keselamatan, memberi pelayanan, kenyamanan.
Kemudian aksesnya, ya, aksesnya harus kita lihat dan ramah kepada semua pengguna jasa Komuter Line.
Termasuk prioritas ya, kaum prioritas dan teman-teman disabilitas.
Kemudian adalah stasiun yang terintegrasi dengan moda lain.
Dari masa ke masa, moda transportasi publik di Jakarta terus berbenah.
Diharapkan penataan ulang yang dilakukan tidak hanya sekedar menampilkan wajah baru.
Namun juga terus menghadirkan kenyamanan dan keamanan bagi para penggunanya. Tim Liputan, CNN Indonesia.